Hasil dari Mahkamah Konstitusi sehingga tidak ada persoalan pertemuan-pertemuan itu dilakukan.
Demikian pula antara Pak Prabowo dan Ibu Megawati Soekarno Putri. Tidak ada persoalan dalam perspektif.
Pribadi. Tetapi bagi Ibu Megawati Soekarno Putri dengan rekam jejak yang sangat luas, terutama
Legitimasi beliau bersama dengan PDI di dalam melawan rejim yang otoriter.
Anti demokrasi, tentu saja seluruh aspek-aspek pengkhianatan terhadap konstitusi, terhadap
Demokrasi, terhadap keadilan rakyat, kedaulatan rakyat di dalam menentukan pemimpinnya akan.
Tetap menjadi tema-tema sentral yang harus disuarakan oleh PDI.
Perjuangan. Jadi kalau bertemu ya tidak ada masalah, tetapi hal-hal yang sangat fundamental.
Tadi tetap akan dipersoalkan oleh PDI Perjuangan.
Saya Agin Fridianto, saksikan terus program-program Kompas TV melalui siaran digital,
Pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV,